Tapi kayaknya jam aku harus ngajar deh.
Setelah aku ngajar nanti aku telepon.
Makasih banyak ya, Kak.
Aku masuk ke.
Atas kejadian yang.
Ibu Rosa alamin.
Saya tahu ini pasti sangat.
Saya tahu juga.
Ibu harus percaya sama Andin, Bu.
Andin tidak bersalah.
Saya minta tolong kasih kesempatan untuk Andin.
Untuk membuktikan ini semua.
Saya tahu ini memang berat.
Saya sedang tidak ingin mendengar pembelaan apa pun.

Papa rasa ini akan jadi perjalanan panjang.
Buat Andin dan Al.
Ini ujian cinta mereka.
Apakah nanti mereka akan bertahan?
Atau akhirnya nyerah.
Kita doakan yang terbaik untuk mereka ya, Pak.
Semoga masalah ini nggak berlarut-larut, Ma.
Iya, Pak Surya.
Kami pamit dulu ya.
Oh gitu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Uya.
Saya buka gerbangnya, Pak.
Ya udah mas, aku ngajar dulu ya.
Semangat kerjanya ya.
Nanti siang mau saya jemput?
Nggak usah, nanti aku diantarin sama supir kantor sini aja.
Yang bawah.
Roy itu mantan lo yang terbunuh itu kan?
Dan mamanya baru tahu kemarin sore.
Kalau lo jadi terpidana kasusnya Roy.
Lebih rumit dari drama Korea yang lagi gue tonton.
Terus sekarang gimana nih?
Gue sama Mas Al juga lagi nyari orang.
Untuk membuktikan kalau gue gak salah.
Tapi masalahnya ya.
Proses itu kan butuh waktu.
Satpam yang waktu itu bersaksi buat lo.
Kali aja dia ada informasi buat lo.
Kenapa sih gue gak kepikiran ke situ ya?
Nomornya udah lo simpen kan?
Tapi kayaknya jam aku harus ngajar deh.
Setelah aku ngajar nanti aku telepon.
Makasih banyak ya, Kak.
Aku masuk ke kelas dulu.
Aku tadi turun di depan, Nino langsung ke kantor.
Titipan mama untuk Tante Rosa udah disampaikan.
Kamu ketemu sama Tante Rosa?
Kita malah diusir sama satpamnya.
Akhirnya udah bunganya dititipin.
Berarti kalian juga gak ketemu dong sama Rena?
Ketemu, Ma, kita sempat ketemu.
Kita datang ke sekolahnya Rena.
Tiba-tiba dia marah-marah sama.
Kok gitu sih?
Terus terus gimana, Sa?
Ya kita diusir, mah.
Emang tuh orang tuh kasar banget tau gak?
Aduh, kok jadi kacau begini ya semuanya ya?
Sa, tapi makasih ya kalian udah bawain titipan mama buat Tante Rosa.
Aku ke kamar dulu deh.
Aku akan menelpon Pak Sodikin.
Masih ingat saya?
Dulu Bapak bersaksi di pengadilan saya.
Ada apa ya, Bu?
Saya udah tahu kenapa pada saat itu Bapak mojokin saya.
Saya benar-benar minta maaf, Bu.
Nggak masalah, Pak, sudah terjadi juga.
Tapi bukan masalah itu sih yang pengen saya tanya.
Saya punya pertanyaan untuk Bapak.
Pertanyaan apa itu, Bu?
Saya menanyakan pada kejadian hari itu.
Bapak lihat nggak ada sesuatu yang mencurigakan?
Mungkin ada orang yang datang atau sesuatu yang terjadi di rumah itu, Pak.
Kok bisa-bisanya ya ada pembunuhan di komplek kita?
Iya, perasaan gue jadi kagak enak, Ja.
Masa iya sih Ibu Andin bunuh orang?
Gue masih kagak percaya ini.
Gua juga nggak percaya sama sekali.
Tapi kan kita lihat sendiri, cuma ada Bu Andin di situ.
Lu lihat orang kagak yang masuk komplek kita ini?
Enggak sih, Bang, sepi.
Tapi bang, tadi saya lihat mobil merah keluar dari komplek ini.
Ya juga sih.
Kita kan tahu sendiri, setiap mobil yang keluar dari komplek ini nggak jelas.
Dia dari rumah siapa, dari tempat siapa, ya kan?
Iya juga sih, Ja.
Gak jelas semua.

Iya, Bu Andin, hanya mobil merah saja.
Tapi siapa di dalamnya saya nggak tahu, Bu.
Jadi kami tidak memberitahukan kepada polisi tentang mobil tersebut, Bu.
Jangan-jangan sebelah hari itu Elsa sempat datang.
Aku panggil. Ya udah, Pak.
Terima kasih banyak.
Kamu ada waktu? Bisa ketemu sama Mbak hari ini?
Ini udah sore loh, Mbak.
Ada yang perlu Mbak omongin sama kamu.
Di Stanford Cafe ya, sebelah kampus Mbak.
Bisa jalan sekarang?
Gue jalan sekarang ya.